Kan? Cowok yang sama kan? Bener kan?
Gak salah lagi. Pelukis itu ada hubungan sama Evita. Bisa jadi berita besar nih.
Jangan pergi.
Mereka semua nuduh Mira, Ma.
Luka bekas bakar. Jangan tutup-tutupin ke mana bekas luka bakar itu, mana?
Kenapa lu kabur?
Bisa tiba-tiba hilang?
Kamu jelasin sama.
Kenapa nggak ada bekas luka bakarnya, kok nggak
Ini aku apa?
Semua benar, kamu ternyata penipu, kamu pembohong, kamu.
Kamu bukan Mira.
Sekarang semuanya sudah terbongkar.
Nggak ada gunanya kamu pura-pura lagi.
Mendingan kamu sekarang ngaku. Ngaku!
Daripada masalah ini kita perpanjang dan kita bawa ke polisi.
eh nisca saya mohon pak jangan jangan bawa masalah ini ke grup saya
sekarang semua ini sudah terbongkar
Mohon, Pak.
Saya akan ngaku. Saya akan ngaku.
Saya emang bukan Mira.
Saya disuruh orang untuk mengaku-ngaku sebagai Mira.
Siapa yang nyuruh kamu?
Siapa yang nyuruh kamu?
Orang yang dendam sama keluarga.
Saya cuma orang suruhan, saya mohon. Nggak bisa. Enak aja kamu.
Kamu lepasin dia.
Saya nggak mau ya.
Kamu lagi.
Kamu pergi sekarang. Mama.
Kamu pergi. Pergi.
Anak itu betul-betul keterlaluan.
Tega-teganya dia melakukan semua itu pada keluarga kita.
Gak salah lagi.
Pelukis itu ada hubungan sama Evita.
Bisa jadi berita besar nih.
Mama jangan pergi.
Mama jangan begini, Ma.
Mama jangan begini, Mama.
Dari semalam Mama nggak sadar-sadar.
Mama terus-terusan ngigo, Pa.
Apa nggak sebaiknya kita panggil dokter?
Mama udah bangun, Ma.
Pasti kamu mau ketawain Mama, kan?
Sih, kamu ketawain Mama karena Mama begitu bodoh.
Dengan gampangnya percaya kalau perempuan itu.
Itu adalah Mira.
Evita nggak mau ketawain Mama.
Evita ngerti kenapa Mama bisa percaya sama gadis itu.
Karena Mama sangat merindukan Mira kan.
Ini semua emang salah Evita.
Ini salah Evita, Bu.
Terus kamu pikir dengan nangis,
Dengan air mata Mira akan kembali.

Mama.
mama evita kebawa dulu ya
saya benci bersiar tapi sama lama
mama udah sadar pak
lantas kamu mau kemana
evita harus pergi pak
Papa, Evita harus cari Mira sekarang juga.
Iya, tapi ke mana?
Kamu cari Minahnya ke mana?
Evita nggak tahu, Pak.
Evita nggak peduli.
Karena ini semua salah Evita.
Mama sampai seperti ini karena Evita.
Jadi Mira harus ketemu.
Papa lihat keadaan Mama sekarang.
Saat ini yang bisa nyembuhin Mama cuma Mira.
Dan Evita juga udah terlalu lama nunggu keajaiban itu datang.
Keajaiban itu juga nggak datang-datang, Pak.
Evita udah gak mau nunggu-nunggu lagi.
Sekarang waktunya untuk.
Evita bertindak, Pak.
Mira harus ketemu.
Di mana, Mira?
Mira, kamu harus pulang.
Pak.
Kamu harus pulang.
Dia ngapain di sini?